Ya, Ma. Makasih udah nolongin aku hari ini.
Udah selamatin aku dari kejadian yang sangat mengerikan buat aku, Ma.
Permainan apa lagi yang kamu lakukan, Sa? Ini udah terlalu berbahaya. Mama takut.
Mama takut sekali.
Al sudah sadar.
Bu Andin, saya bisa bicara dengan ibu?
Ini soal Maharatu, Bu. Ya udah, kita bicara di kantin ya.
Jadi gini, Bu, tadi saya diskusi sama Felis. Felis bilang penampilan Ibu waktu kemarin.
Terima kasih banyak. Iya.
Bahkan manajer pemasaran meminta agar ibu lebih ikut andil di Maharatu, Bu.
Karena kan saat ini Pak Al masih belum bisa aktif di kantor.
Manajer dan tim pemasaran meminta ibu untuk datang di meetingnya lusa, Bu.
Untuk memberikan pandangan dari ibu.
Gimana ya Pak Randy ya?
Sebenarnya kesempatan yang bagus, tapi mungkin saya harus membicarakan masalah ini sama mama sama Mas Al karena untuk saat.
Ini yang paling penting adalah kesembuhan Mas Al sih buat saya. Baik, Bu, itu keputusan Ibu. Saya hanya menyampaikan.
gimana ya pak randy ya
Dari rumah Ricky. Sekarang Mama tolong jelasin ke aku kenapa Mama bisa ada.
Di rumah Ricky. Mama dengar pembicaraan kamu sama Ricky.
Waktu di parkiran salon, Sa. Sa, lo juga tahu kan apa yang bisa gue lakuin?
Kalau lo nolak permintaan gue punya kartu as lo, Sa. Itu bener-bener kurang ajar ya, Ri. Besok jam 7 malam ya. Ricky mau ngajak Elsa ke mana ya?
Jadi mama tahu kalau aku ketemuan sama Ricky. Iya. Mama ngikutin kamu.
Pak, ikutin mobil putih yang di depan ya, Pak ya.
Apa jangan-jangan dia.
Jadi mama tahu semuanya?
Ma, tadi tiba-tiba Ricky tuh pingsan.
Mama beli obat tidur di toko obat, Elsa.
Ini rumah siapa ya?
Kenapa Elsa ke sini?
Jangan-jangan ini rumahnya Ricky.
Saya turun di sini aja.
Baik, Bu. Ini. Makasih, Bu.
Ya, terima kasih ya.
Kalau dugaanku benar, berarti Elsa dan Ricky mereka.
Maaf Mas, nganterin apa ya Mas? Buat siapa? Ini orderan atas nama Pak Riki, Bu.
Boleh saya aja yang terima. Saya ibunya. Saya tinggal di sini juga kok. Baik, Bu.

Makasih ya, Ma. Makasih udah nolongin aku.
Hari ini. Udah selamatin aku dari kejadian yang sangat mengerikan buat aku, Ma.
Permainan apa lagi yang kamu lakukan, Sa? Ini udah terlalu berbahaya. Mama takut.
Mama takut sekali kamu akan semakin terperosok dalam jurang dosa.